Beredarnya kabar bahwa seorang warga Pamekasan positif corona dibenarkan Bupati Pamekasan, Bahrut Tamam.
Pasien yang masih berusia 11 tahun tersebut sebelumnya sempat negatif.
Namun statusnya berubah positif berdasarkan hasil Lab Balitbangkes Jakarta.
Dalam jumpa pers di Pendopo Kabupaten Pamekasan Minggu malam,
Bupati menjelaskan bahwa pasien positif corona itu telah meninggal Jumat 20 Maret pekan lalu.
Pasien tersebut memiliki riwayat pernah ke Kabupaten Malang dan pulang ke Pamekasan.
Sudah dalam kondisi sakit serta sempat dirawat di Rumah Sakit Dr. Slamet Martodirjo, Pamekasan.
Sementara itu, Pamekasan kini sudah masuk dalam zona merah COVID-19.
Karenanya Bupati Pamekasan mengajak masyarakat tetap waspada dan bersama melawan corona.
Pasien yang meninggal atau PDP yang wafat itu.
Dari hari Jumat yang meninggal, baru kemudian sekitar hari Selasa tanggal 24 Maret 2000.
Dari informasi Balai Besar Teknik Kesehatan Lingkungan dan Pengendalian Penyakit di Surabaya.
Pasien dinyatakan negatif.
Sehingga waktu itu.
Di tanggal 24 Maret.
Tepatnya hari Selasa.
Informasi yang beredar di tengah-tengah kita.
Pasien tersebut dinyatakan negatif.
Baru kemudian hari ini sekitar jam
Dari hasil laboratorium Balitbangkes Jakarta.
Yang masuk ke rumah sakit pada hari Kamis tanggal 19 itu.